Itu pakai Telegram, Mas.
Di channel, di grupnya dia.
Grup privasinya dia.
Saya udah masuk situ.
Itu. Dia bilang apa, Mas, ke grup itu? Gini gini, ke grupnya itu yang pegang channel ini DM saya kasih $100 gitu.
Tersangka inisial MAH. Ya. Adapun peran tersangka merupakan bagian dari kelompok.
Yang berperan sebagai penyedia channel Telegram dengan nama channel Bjorkanism.